Buah kurma memang lekat dengan nuansa Ramadan sebagai menu berbuka puasa.
Namun, apa jadinya jika kurma diolah bersama dengan ikan nila?
Selama bulan Ramadan, warung makan yang berada di Jalan Parangtritis, Yogyakarta ini menyediakan menu nila tabur kurma dan nila saus kurma.
Pemilik warung mengatakan ia memilih menyajikan menu nila campur kurma karena meyakini khasiat buah kurma dapat membantu menjaga stamina tubuh saat menjalankan ibadah puasa.
Saya kira tepat sekali kalau kita mengkonsumsi adanya nila tabur kurma untuk menjaga stamina kita selama menjalani ibadah puasa.
Bagi mereka yang sudah mencobanya, nila kurma ini memiliki perpaduan rasa yang cukup unik seperti rasa manis, gurih,
Bercampur pedas. Biasanya kan kalau nila itu nila goreng atau nila.
Bakar biasa atau nila pedas manis gitu ya. Tapi ini nila saus kurma itu saya baru cobain dan pasti di lidah saya pas manisnya tuh kurma gitu. Selain rasa yang nikmat, harga nila kurma di warung ini juga terjangkau. Dijual per porsi mulai dari Rp20.000 hingga Rp25.000. Keju mozzarella memang kerap menjadi paduan kuliner kekinian ya.
Kali ini paduannya dengan makanan tradisional asal Minang, yakni rendang.
Ini dia kentang oven rendang.
Sekilas, makanan ini hanya terlihat seperti kentang dengan topping lelehan keju mozzarella.
Namun jangan terkecoh, di dalam kentang ada kejutan daging rendang yang membuat lidah terguncang.
Kentang oven rendang disajikan bersama salad dan sentuhan torch pada kejunya.
Kita punya menu andalan Moza Beef Baked Potato dengan varian rasa rendang.
Yang di mana dari si beef potato ini ada rendang yang kita padu-padankan rasa western dan juga Nusantara.
Yang disebut juga menu peranakan.
Bagi penikmatnya, olahan kentang ini dirasa berbeda karena jarang ditemui di Kota Kembang.
Berbeda karena ada campuran mozzarella, terus dimasukin ke oven, rasanya enak.
Seporsi kentang oven rendang.
Yang dijual di restoran Jalan Banda Kota Bandung ini dibanderol seharga Rp68.000.
Tim Liputan CNN Indonesia.